Inilah kapal pesiar Coral Adventurer yang singgah di perairan di Desa Tablolong, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Kapal berbendera Australia itu tiba di Kupang Sabtu pukul 7.30 waktu Indonesia Tengah.
Dengan mengangkut 47 penumpang dan 35 anak buah kapal.
Petugas gabungan dari Imigrasi, Bea Cukai, Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan Kupang.
Serta karantina kesehatan Pelabuhan Tenau Kupang.
Memeriksa penumpang dan anak buah kapal untuk mendeteksi adanya gejala terkena virus corona.
Petugas juga memeriksa peralatan kesehatan, obat-obatan, kebersihan kapal, dan sanitasi.
Hasilnya, petugas tidak menemukan adanya indikasi terinfeksi virus corona.
Petugas terus melakukan pemantauan karena masa inkubasi 14 hari.
Kepala Kantor Karantina Kesehatan Pelabuhan Tenau Kupang, Engki Yanres Yosua,
Mengimbau masyarakat agar tidak panik bila ada kunjungan kapal asing.
Sebab pihaknya akan memeriksa semua penumpang dan anak buah kapal asing.
Yang sudah kami lakukan, bahwa kami melakukan pemeriksaan.
Dan pengawasan di kapal tersebut tadi, kami dengan tim lengkap.
Mengenai hasil pemeriksaan di atas kapal.
Sudah teman-teman melakukan prosedur sesuai dengan SOP dan Undang-Undang Karantina Nomor 6 Tahun 2018.
Sudah kami lakukan sesuai dengan prosedur.
Semua kru dan penumpang diperiksa.
Dan terpantau suhu tubuh dari seluruh kru dan penumpang itu.
Semua dalam suhu normal semua.
Kemudian pemeriksaan yang lain terkait dengan dokumen.
Semua juga memenuhi syarat.
Dan kami akhirnya memberikan izin karantina kesehatan.
Karena tidak ditemukan adanya gejala-gejala yang mirip seperti.
Coronavirus yang sekarang lagi gencar terjadi di berbagai belahan dunia.
Setelah dinyatakan aman dari virus corona.
Petugas memeriksa dokumen penumpang.
Dan ABK serta administrasi kapal tersebut selama hampir 4 jam.
Proses di atas yang awal dilakukan adalah.
Teman-teman dari karantina kesehatan melakukan cek kesehatan seluruh penumpang.
Dan kru kapal MV Coral Adventure.
Di mana setelah hasil didapat bahwa tidak ada penyakit pada kru dan penumpang.
Bendera kuning sudah dinaikkan.
Di atas kapal.
Dan kita custom dan imigrasi serta Sabadar naik ke atas kapal.
Untuk melakukan administrasi selanjutnya.
Mereka ini dari mana, Sung? Baik.
Kapal berangkat dari Darwin langsung dengan tujuan Tablolong Bay.
Kalau jumlah penumpangnya sendiri berapa banyak sama krunya, Bang?
Baik, sesuai yang saya sampaikan di mana.
kru kapal ada tiga puluh lima
35 serta.
Kapal Coral Adventurer berlayar dari Darwin, Australia sejak Jumat lalu.
Kapal tersebut singgah di beberapa daerah, termasuk Kupang dan Alor.
Namun rencana berlayar ke Alor dibatalkan.
Karena Bupati Alor tidak menerima kapal tersebut untuk mencegah virus corona.